Hal yang paling ditunggu-tunggu saat hari raya selain berkumpul dengan keluarga juga menerima THR untuk memenuhi kebutuhan hari raya.
Namun penting juga nih untuk mengatur pengeluaran dana tersebut agar tidak hanya sekedar numpang lewat saja.
Nah, untuk itu kita akan bahas lengkapnya dengan perencana keuangan Safir Senduk.
Selamat pagi, Mas Safir.
Kabar luar biasa.
Luar biasa. Oke, ini kalau kita berbicara mengenai THR.
THR ini kan digunakan itu sebagai dana penunjang hari raya gitu ya Mas ya.
Nah, apakah sebaiknya memang dimaksimalkan untuk keperluan tersebut ataukah memang sebaiknya harus ada yang ditabung gitu?
Iya, namanya aja THR ya, tunjangan hari raya.
Jadi tunjangan hari raya ini fungsinya adalah untuk membiayai pengeluaran ekstra yang umumnya terjadi ketika hari raya.
Yaitu ya pengeluaran yang berhubungan dengan hari raya.
Seperti ya mudik Lebaran mungkin.
Bayar THR pegawai yang kerja di rumah.
Kemudian acara halal bihalal.
Segala macam pengeluaran ekstra itu sebaiknya memang dibayarkan dari THR.
Karena jatahnya itu seperti itu.
Nah, sekarang kalau pertanyaannya perlukah ada yang ditabung?
Perlu ada yang diinvest.
Kalau emang masih ada sisa.
Kebanyakan atau aturannya adalah setiap perusahaan itu ngasih THR minimal satu bulan gaji.
Tapi saya lihat ada satu.
Perusahaan itu ngasih bisa dua bulan gaji.
Nah, ini mungkin ada yang mereka mungkin bisa menabungkannya gitu ya.
Dan yang kedua adalah walaupun satu bulan gaji.
Ada nggak yang bisa ditabungkan?
Karena saya melihat banyak orang awal-awalnya ketika muda.
Mereka mungkin menganggap hari raya itu pengeluarannya harus banyak.
Tapi kebanyakan pengeluaran yang dilakukan itu yang non esensial.
Nah, ketika pengeluaran hari raya itu fokus pada hal-hal yang esensial.
Malah masih ada sisa untuk ditabungkan.
Oke, nah kalau pengeluaran esensial yang harus dikeluarkan.
Atau yang ditunjang dengan THR ini adalah bahan-bahan pokok kan ya Mas ya biasanya.
Nah, kalau menyiasati pengeluaran dengan kondisi bahan-bahan pokok seperti sekarang.
Yang memang kalau saat hari raya itu cenderung naik gitu.
Kuncinya saya pikir adalah fokus.
Betul betul fokus pada pengeluaran hari raya, yaitu ya pembelian bahan makanan itu tadi ya.
Karena biar gimana.
Mana banyak orang ketika pada saat hari raya.
Kalau kita perhatikan baik-baik.
Sebelum hari raya itu ada yang namanya puasa Ramadan.
Nah, ini puasa Ramadan ini kalau kita perhatikan baik-baik.
Harga bahan makanan meningkat.
Tapi yang di luar makanan umumnya banyak di diskon.
Coba Anda perhatikan Anda tahu.
Busana gitu ya.
Dengan alasan, dengan kalimat bahwa ini adalah diskon Ramadan.
Sehingga yang terjadi adalah orang itu fokus pada hal-hal yang diskon seperti baju dan elektronik.
Itu tidak esensial gitu ya, tidak esensial.
Yang esensial itu bahan makanan.
Sehingga kalau kita betul-betul fokus pada hal yang esensial.
Walaupun bahan makanan itu harganya naik.
Saya percaya kalau kita betul-betul fokus pada hal yang esensial.
Pembelian bahan makanan itu pasti tetap bisa terbayar.
Karena kita ada THR dan THR itu fokus untuk bahan-bahan makanan yang memang esensial.
Bukan pada busana dan elektronik.
Oke, mungkin kalau lebih jelasnya skema pembagian persentasenya.
Seperti apa nih, Mas?
Mungkin supaya pemirsa juga lebih tahu atau lebih mudah gitu untuk menerapkannya.
Perlu nggak ada skema persentase ini?
Iya, jadi gini, jadi sebetulnya persentase itu sangat bergantung pada nomor satu.
Penghasilan dia berapa sehingga THR-nya berapa gitu ya.
Kemudian kedua adalah pengeluaran lebarannya itu besar apa tidak gitu ya.
Tapi pengalaman saya seperti yang selalu saya bilang bahwa di luar zakat dan
Infak gitu ya, sepanjang seseorang sudah memenuhi dulu zakat dan infaknya.
Biasanya ada lima hal yang harus dia keluarkan untuk Lebaran hari raya itu.
Pertama adalah THR pegawai yang bekerja di rumah.
Kemudian yang kedua adalah mudik, kalau dia memang mudik gitu ya.
Kemudian yang ketiga itu adalah pengeluaran untuk halal bihalal.
Kemudian yang keempat itu adalah angpau atau amplop, keponakan-keponakan dia dan lain sebagainya.
Dan yang kelima itu adalah rekreasi libur Lebaran.
Tapi kalau kita betul-betul fokus dari lima itu ada nggak yang betul-betul esensial?
Itu biasanya yang nomor satu.
1, kemudian 2 dan 3 ya.
Cuma ya nomor satu itu THR pegawai kerja yang kerja di rumah.
Yang kedua itu mudik, dan yang ketiga itu adalah halal bihalal.
Tapi yang mudik ini biasanya bisa diakalin.
Gimana caranya ya? Kalau banyak ya mungkin kita bisa naik kendaraan sendiri.
Tapi kalau cuma satu dua pesawat itu oke.
Nah, persentasenya semuanya sangat bergantung.
Seperti itu ya, itu rata-rata gitu ya.
Nah, sisanya mungkin ya bisa buat biaya mudik.
Jadi lucu ya, biaya mudik ini besar sekali angkanya kalau kita tidak hati.

oke ini memang menarik ya mas kalau kita berbicara tentang bahan makanan kita bisa lihat bahan makanan ini

Mudik ini menjadi sebuah fenomena, sebuah tradisi juga gitu bagi masyarakat Indonesia.
Karena kalau mudik itu kita pastinya berkumpul bersama keluarga ya di kampung halaman.
Tidak hanya ditanyain kapan nikah gitu, tapi ditanyain juga angpaunya.
Gitu. Nah, ini mungkin untuk menyiapkan.
Menyikapi dengan bijak gitu. Gimana nih Mas dengan kondisi
Ini? Ini kebiasaan.
Angpau itu adalah kebiasaan sosial.
Jadi ini adalah sebuah kebiasaan sosial, bukan hal yang diwajibkan di agama gitu.
Tapi betul-betul kebiasaan sosial dan biasanya kebiasaan sosial ini adalah untuk keponakan-keponakan kita.
Beberapa orang ketika dia ada THR dan rezeki berlebih, dia juga memberikan angpao ke orang-orang di luar keluarganya ya.
Seperti mereka berada di jalan segala macam.
Nah, cara menyiasatinya tentunya adalah kita sudah siapkan dari jauh hari.
Kita udah tahu bahwa tahun 2022 akan ada.
Akan ada hari raya, akan ada, kita juga udah tahu 2023 depan akan ada hari raya.
Nah, sesuatu yang memang kita sudah tahu akan ada, akan datang.
Kita udah tahu kira-kira tanggal tanggal berapa akan datang.
Itu harusnya bisa disiapkan bahkan sebelum Ramadan itu sendiri datang.
Jadi sekali lagi angpao bagaimana cara supaya maksimal, siapkan dari jauh hari.
Sehingga mungkin kita bisa mengambil dana di luar THR kita.
Karena sekali lagi, angpao itu sifatnya adalah keikhlasan, kerelaan.
Kalau dia merupakan keikhlasan, kerelaan, atau hal-hal yang bersifat sosial.
Ya mungkin kita bisa budgetkan ambil uangnya dari penghasilan kita di luar THR.
Siapkan mungkin dari 2 atau 3 bulan sebelumnya.
Oke, Mas Hafid, terakhir mungkin ini tipsnya apa nih buat masyarakat Indonesia?
Yang memang saat ini sedang merencanakan untuk bagi-bagi THR.
Terus juga untuk berbelanja keperluan dan lain sebagainya.
nomor satu tetap semuanya kita harus berhati hati
Tetap semuanya kita harus fokus pada hal yang betul-betul esensial.
Apa yang esensial itu adalah bahan makanan gitu ya.
Tapi nomor dua adalah ini kesalahan orang, kebiasaan orang ketika halal bihalal menyajikan.
Makanan yang terlalu berlebihan ya.
Kita cukup sebetulnya dengan satu dua menu makanan, cuma dengan alasan.
Aduh malu, ah masih cuma satu dua menu makanan, kita sajikan sampai lima atau enam menu makanan.
Tidak harus seperti itu ya.
Fokus pada yang penting, mungkin satu, dua, tiga bahan makanan, menu makanan.
Itu sudah cukup.
Kemudian yang kedua adalah sebentar lagi kita akan mudik Lebaran gitu ya.
Beberapa orang sudah mudik.
Pastikan betul-betul dijaga pengeluaran mudik lebaran.
Dan pastikan satu lagi, jangan sampai pengeluaran mudik Lebaran kita ekstra bertambah.
Karena sekarang naik jalan tol yang melebihi kecepatan tertentu Anda dipotret.
Jadi itu ada biaya tilangnya luar biasa kalau Anda ketahuan melanggar gitu ya.
Dan pastikan THR pegawai yang bekerja di rumah tetap terbayar dengan baik.
Dan mudah-mudahan kalau kita fokus pada hal-hal yang esensial.
Dan satu lagi saya pikir, pastikan kebersamaan keluarga itu tetap terjaga.
Dan ketahuilah bahwa mengeluarkan uang lebih mahal itu tidak menjamin keluarga tetap bisa berkumpul.
Yang paling penting bagaimana caranya kita bisa mengatur supaya keluarga tetap bisa berkumpul.
Tidak harus mahal, tapi keluarga bisa tetap berkumpul.
Mungkin sediakan snack snack kecil dan lain sebagainya.
Yang penting keluarga bisa tetap berkumpul.
Dan esensi dari Lebaran itu tetap ada.

Terima kasih Mas Safir Senduk.
Perencana keuangan yang sudah berbagi tips untuk berbagi-bagi THR tentunya ya.
Terima kasih sekali lagi, Mas, sehat selalu.
Terima kasih, terima kasih Anissa.